Kanuragan Siliwangi kini jauh meningkat. Jurus penghancur rohku sanggup dipatahkannya dengan
Kurang ajar. Siliwangi sekarang bukan lagi tandinganku.
Benar jauh meningkat. Dari mana dia mendapatkan jurus-jurus mematikan itu? Lebih baik kau menyerah, Dahayu.
Aku akan meringkus muridmu. Dia harus bertanggung jawab atas perbuatan kejinya. Aku harus.
Hanya segitu kemampuanmu.
Racun itu sepertinya sudah mulai menyebar, membuat tubuhku melemah. Tubuhku merasa sakit sekali.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku. Sebelum kau mengeluarkan jurusmu, kau akan mati karena racun.